Presiden Joko Widodo menyampaikan empat arahan mengenai kenormalan baru atau new normal.
Di sektor pariwisata dalam rapat terbatas Kamis 28 Mei 2022.
Yang pertama terkait perubahan tren pariwisata dunia.
Pandemi COVID-19 membuat isu kebersihan, kesehatan, keamanan, dan keselamatan.
Menjadi pertimbangan utama bagi wisatawan.
Arahan berikutnya, new normal di sektor pariwisata harus menjawab isu utama.
Yakni keselamatan dan kesehatan.
Mulai dari protokol ketat di bidang transportasi, penginapan, restoran, dan area wisata.
Arahan ketiga adalah tentang standar baru yang akan menjadi sebuah kultur baru.
Kebiasaan baru di sektor pariwisata harus didukung masifnya sosialisasi.
Uji coba, simulasi, dan pengawasan.
Yang terakhir, Presiden Jokowi meminta strategi khusus dalam promosi pariwisata.
Di era new normal, termasuk menggerakkan promosi produk-produk lokal dan atraksi pariwisata.
Betul-betul harus disiapkan sebuah standar baru.
Menjadi sebuah kultur baru, kebiasaan baru di sektor pariwisata.
Dan perlunya sosialisasi yang masif, diikuti uji coba, diikuti simulasi-simulasi.
Dan juga.
Perlunya dimulai sekarang ini pengawasan.
Agar betul-betul standar protokol kesehatan itu dijalankan di lapangan.
Karena ini resikonya besar.
Menindaklanjuti arahan Presiden itu,
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif pun menyusun protokol kesehatan dan keamanan dalam industri pariwisata.
Penerapan protokol ini sebagai langkah awal dalam mempercepat pemulihan pariwisata.
Agar lebih berkualitas, aman, dan nyaman.
Tak hanya itu, untuk pertama kalinya Kemenparekraf bersama 24 kementerian dan lembaga lainnya.
Menggelar simulasi protokol kesehatan, keselamatan, dan keamanan untuk destinasi super prioritas.
Yang berlangsung di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Presiden Joko Widodo mengapresiasi simulasi yang sudah disiapkan berbulan-bulan dan terintegrasi.
Sehingga bisa menjamin keselamatan dan keamanan wisatawan untuk hadir kembali di Labuan Bajo.
Dan destinasi wisata lainnya.
Ini sudah dipersiapkan berbulan-bulan dengan sangat matang dan didukung oleh lintas kementerian dan lembaga.
Simulasi ini dipersiapkan untuk bisa menjamin kesehatan, menjamin keselamatan.
Dan menjamin keamanan wisatawan untuk hadir kembali di Labuan Bajo dan destinasi pariwisata lainnya.
Simulasi protokol memastikan perlengkapan.
Serta sarana dan prasarana sudah terintegrasi dengan baik sehingga dapat beroperasi sesuai kebutuhan.